Ada keluhan sakit atau apa? Enggak, dokter. Tapi kalau setiap saya ngeliat dokter, jantung saya
Deg-degan. Enggak, maksud saya bukan apa-apa loh, dokter. Tapi emang bener deg-degan yang kenceng.
Banget. Apa itu bahaya, dokter?
Aida, aku akan pastikan kamu mampus hari ini. Biar kamu nggak ganggu rencanaku lagi.
hai siapa itu yang datang

Apa kamu merasakan aku?
hai minda jantungmu ada dalam tubuh gadis ini apa kamu merasakan aku berada didekatmu sekarang

Gue potong dan bisa langsung mampus dia. Apa mungkin yang ini?
Ya? Atau yang ini? Mungkin juga.
Kabel yang ini. Ah, sudahlah, potong yang ini saja. Paling jatuh.

enggak baik baik tahu
potong yang ini saja
Ayah kamu.
Iya.
Suster, ada api.
Kenapa sepertinya aku mendengar seorang gadis berteriak minta tolong?
Nggak tahu ini, Pak.
Aida, kamu nggak apa-apa?
Suster, ada api, Suster.
Jangan-jangan kebakaran nih, Pak.
Aida. Ada apa ini, Pak?
apa yang terjadi
Kayaknya kebakaran, Sus.
Kamar ini kebakaran.

Kenapa kamu selalu dekat dengan anak saya?
Kamu adalah laki-laki pembawa sial bagi Aida.
Jangan sekali-sekali pernah dekat dengan Aida.
Pak, nanti begitu Aida sadar, tolong jangan bilang kalau saya yang nolong dia ya, Pak.
Loh, kenapa? Saya kan nggak kenal siapa-siapa di sini.
Di sini cuma ada Aida dan Bapak aja.
Ya. Makasih, Pak.